Aku nggak bisa kasih keterangan di.
Pak, rumahnya kemarin digeledah ya, Pak?
Semuanya. Terima kasih, Adi.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media.